Mas Al, Putri ceritanya Miss Kiki. Ini mau ngapain kok semuanya dikeluarin kayak gitu? Aku sama.
Papa mau bikin kue buat Mama. Kalau Mas Al masak bisa kayak waktu itu dong, nanti dapurnya hancur.
Lebur, berantakan kayak habis kena tsunami. Masa telur aja berantakannya udah kayak apa, gimana ini bikin cake lagi?
Dia mau menyembunyikan seperti apa, Papa tahu.
Dia habis nangis ya? Dia tadi bertengkar sama kamu.
Pak. Saya minta maaf ya, Pak. Tadi memang saya sama Andin ada sedikit perdebatan. Ada salah paham.
Papa nggak akan ikut campur urusan kalian. Setiap pernikahan, Al, pasti ada naik turunnya.
Ya. Ada kerikil tajam yang harus kalian hadapi sama-sama untuk bikin kalian tambah kuat.
Tapi Papa punya satu cara supaya Andin nggak terlalu lama ngambek sama kamu.
Peluk opa dulu dong sebelum pulang. Peluk oma dulu.
Main mewarnai lagi.
Papa mama hati hati di jalan ya.
Duluan ya, Al. Iya, makasih, Al. Bye, Rena.
Rena mau bantuin papa nggak?
Papa mau buat kejutan.
Mau?
Kita mau ngapain, Pa?
Kue buat mama.
Yeay, aku senang bikin kue.
Mama seneng deh, Pa.
Bantuin papa ya.
Oke, Papa cari bahan-bahannya dulu.
Papa buka WhatsApp dari Opa dulu ya.
Oke, yang pertama.
Di ujung, Pa.
Kamu tau dari mana?
Kan aku sering, Pa.
Bantuin mama bikin kue.
Terus mentega sama telur, nak.
Itu yang Itu Pak yang putih.
Kita let's go ya.
Papa lihat dulu nih resepnya nih.
Putri jelitanya Miss Kiki.
Ini mau ngapain kok semuanya?
Nanti dapurnya hancur.
Masa telur aja berantakan.
Udah kayak apa, gimana ini bikin cake lagi?
Mau bikin cake kan ya?
Mending Kiki aja yang bikinin ya Mas ya.
Mas Al mau dibikinin apa? Cheesecake, pancake,
Apalagi cake yang lain. Pokoknya cake, cake, cake semuanya Kiki bisa.
Tadi denger nggak?
Yang membuat kue itu saya sama Rena.
Gak apa-apa, Kiki pengen bantuin Mas Al gitu.
Biar Mas Al gak berat-berat.
Dan gak repot juga bersihinnya.
Ini dapur saya kan?
Rumah saya kan?
Oh ya udah, nggak apa-apa kalau Mas Al.
Sama Putri Jelita yang.
Miss Kiki mau bikin cake.
Pasti gak bayangin deh Miss Kiki.
Pasti cake-nya enak ya.
Miss Kiki istirahat dulu ya. Ya.
Mas. Kiki mau istirahat.
Biar nanti beres-beresnya kuat gitu.
Ya Allah, Roy, kenapa?
Kamu ngerem mendadak? What's happened? Mama lihat itu deh.
Ya Allah, itu perempuan.
Ya, aku harus bantuin ya, Ma.
Tapi itu orangnya yang ngeroyok banyak sekali.
Mendingan kamu telpon polisi deh.
Ma, kelamaan kalau telepon polisi, Ma.
Aku harus bantu.
yaudah tapi kamu hati hati ya
Dia.
Ya Allah, Roy, hati-hati.
Berani ikut campur.
Rupanya ada pahlawan kesiangan, Ngap.
Lu mending cabut aja.
Apa lu mau mati?
Lu pada gak ada otak, tau gak?
Dia yang minta digangguin, tau nggak?
Lihat aja pakaiannya.
Gua salah gitu.
Dia mau pakai apaan pun, otak lu yang nggak beres.
Ya Allah.
Aduh, ini anak ngapain sih?
Astagfirullahaladzim ya Allah.